Seperti inilah proses evakuasi seorang pekerja perbaikan jaringan yang tewas tersangkut.
Di tower telekomunikasi setinggi 10 meter di Ujung Tanah, Padang, Sumatera Barat, Senin siang. Korban.
Diketahui bernama Arif berusia 23 tahun asal Mentawai. Proses evakuasi memakan waktu hampir
2 jam karena harus menunggu arus listrik benar-benar padam. Evakuasi melibatkan tim.
Gabungan dari TNI, Polri, PMI, dan Basarnas Padang. Kita menggunakan alat
Ya, untuk mengevakuasi korban dengan sistem yang sudah dibikin teman-teman di lapangan. Yang utama kita koordinasi dengan
Pihak PLN untuk memastikan arus listrik ini benar-benar mati. Saksi mata di lokasi kejadian mengatakan.
Korban bekerja bersama satu orang.
Rekannya. Saat korban tersengat kabel listrik yang terbuka, rekannya berusaha menolong namun
Tidak bisa berbuat banyak hingga kemudian korban tewas. Setelah dievakuasi, jenazah
Korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Polda Sumatera Barat.